Mulai Senin 21 September 2020, PT KCI mewajibkan penumpang untuk menggunakan masker kain tiga lapis atau masker kesehatan.
Sebelumnya PT KCI telah melakukan sosialisasi kepada pengguna KRL untuk menghindari pemakaian masker scuba atau buff.
Hal tersebut karena masker scuba dan buff dinilai tidak efektif menangkal penyebaran droplet yang menjadi muasal penyebaran virus corona.
Kalau satu minggu ini kita melakukan edukasi dengan membagikan 1.200 masker hari Senin.
Bagaimanapun kami harus tegas ya, karena kita sedang menghadapi pandemi ini.
Mohon maaf jika petugas kami nanti akan mengingatkan kembali dan meminta para pengguna jasa Commuter Line untuk mengganti maskernya.
Agar kita bisa menggunakan Commuter Line dengan sehat.
Selain larangan penggunaan masker tertentu, PT KCI juga mengubah jadwal.
Operasional KRL Komuter Line selama masa PSBB.
KRL beroperasi pukul 04.00 waktu Indonesia Barat hingga pukul 20.00 waktu Indonesia Barat.
Kereta terakhir meninggalkan wilayah DKI Jakarta pada pukul 19.
Perubahan ini telah berlaku sejak 19 September 2020.
Sebagian masyarakat setuju dengan kebijakan ini, namun ada beberapa yang merasa keberatan.
Pasalnya masih ada pekerja di 11 sektor usaha yang diperbolehkan buka selama PSBB dan harus bekerja shifting hingga larut malam.
Sebetulnya sih kayak bagi kita mengganggu gitu, soalnya kadang kan pekerjaan nggak tentu.
Kadang kita harus lembur sampai jam 9, kalau dibatasi ya nggak ada kendaraan lain untuk pulang, seperti itu.
Kalau menurut kami sih sekarang sudah beriringan dengan adanya tutup.
WFH ya, WFH, jadi sejak 14 September itu mungkin udah banyak karyawannya udah WFH.
Jadi kalau dibatasi sampai jam 8 menurut saya sih nggak masalah.
Dengan jadwal operasional baru yang mulai berlaku pada 19 September 2020 ini.
Maka ada 933 perjalanan kereta perharinya.
Jumlah ini lebih sedikit dibandingkan sebelumnya, 975 perjalanan per hari.
Para calon penumpang.
KRL diimbau untuk terus memantau jadwal perjalanan KRL di aplikasi KRL Akses.